Pagi ini saya sedang meliput arus balik dari gerbang tol Cikatama.
Dan selesai live program Sapa Pagi bersama Kompas TV.
Hari ini ada yang menarik dan berkesan untuk saya pribadi.
Karena hari ini saya dikunjungi oleh sanak saudara saya.
Yang sedang berlibur di kampung halaman dan sekarang menuju arah balik.
Langsung saja kita bersama saudara-saudara saya.
Iya, Bekasi. Iya, kita kan ke Bekasi, habis itu baru Jakarta. Iya.
Gimana perjalanan dari Subang menuju Cikampek?
Untuk hari ini lancar-lancar aja atau ada hambatan?
Ini emang versi yang muda dulu, ntar yang ibu-ibu bawa bapaknya nanti. Versi yang mau pulang duluan.
Soalnya kemarin sempat diceramahin dan dimarahin sama Mbah.
Karena udah 2 kali lebaran nggak pulang-pulang ke Subang.
Amin. Baik, begitulah, saya juga sangat.
Saudara, dan masih harus liputan, harus balik sampai tanggal 16.

Lainnya. Kompas TV, independen.